Pemerintah melalui Kementerian Sosial resmi menghentikan pemberian santunan kepada ahli waris korban meninggal dunia karena COVID-19.
Kemensos tidak menyediakan lagi anggaran untuk pemberian santunan di tahun 2020.
Surat tertanggal 18 Februari yang ditujukan kepada seluruh kepala dinas sosial di provinsi itu menyebutkan.
Seluruh berkas yang dikirim sebagai rekomendasi pencairan tidak bisa ditindaklanjuti lagi.
Dinas Sosial Pemerintah Provinsi Jawa Timur misalnya, sudah mengirim 1.480-an berkas dari ahli waris ke Kementerian Sosial.
Dan baru 76 berkas saja yang berujung pada pencairan santunan.
Sementara yang belum dikirim mencapai 731 berkas.
Kepala Dinas Sosial Pemerintah Provinsi Jawa Timur, Alwi, meminta Kemensos menjelaskan kepada masyarakat alasan jelas.
Mengapa program ini dihentikan? Karena di suratnya.
Hanya tertulis tidak tersedianya anggaran.
Nah ya itu, jadi kami memahami kondisi teman-teman di bawah, apalagi masyarakat yang sedang ya tertimpa kesusahan begitu. Mereka kan penuh harap. Kita teman-teman di bawah itu semangat membantu mereka untuk mempercepat permohonan agar segera dapat santunan kan gitu. Tapi pada kenyataannya sejak permohonan itu diajukan, yang menerima atau yang cair itu begitu sedikit, dan sekarang itu dihentikan.
Jadi ya ini ada kesulitan tersendiri bagi teman-teman di bawah gitu.
Ya, saya berharap dari Kementerian Sosial lah bisa menjelaskan ini gitu.
Alwi tidak ingin pemerintah di daerah disalahkan dengan penghentian santunan tersebut.
Pasalnya, kerja-kerja dinas sosial dari provinsi sampai kota kabupaten.
Hanya sebagai verifikator dan pengepul berkas yang diajukan ahli waris.
Dan bukan sebagai lembaga yang mencairkan anggaran.
Santunan ditransfer langsung oleh Kementerian Sosial ke rekening ahli waris.
Sejumlah keluarga korban COVID-19 mengaku kecewa dengan penghentian ini.
Syahrofa, seorang ibu yang baru saja kehilangan suaminya, berharap program santunan ini dilanjutkan kembali.
Santunan sebesar 15 juta memang tidak akan menggantikan duka kehilangan orang tercinta.
Setidaknya bisa meringankan beban ekonominya sebagai orang tua tunggal dari tiga anaknya.
Kalau pemerintah ada dana ya sebaiknya dilanjutkan, kan sangat membantu untuk.
Ya, pemerintah lebih memperhatikan, apalagi kalau misalkan sebagai kepala keluarga meninggal, terus meninggalnya juga tiba-tiba, jadi kan tidak terbayangkan. Jadi mungkin ya sangat membantu. Program santunan ini dari awal banyak menuai kritik.
Mulai dari kurangnya sosialisasi sampai syarat-syarat dokumen yang sangat menyulitkan ahli waris.
Bahkan, ada seorang istri di Surabaya yang menggugat pemerintah kota Surabaya ke pengadilan.
Karena pengajuan santunan untuk suaminya yang meninggal karena COVID-19 ditolak Pemkot.
Besarnya upaya keluarga korban COVID untuk mendapatkan haknya.
Berujung pada pembatalan program santunan.
Saat ini, dinas-dinas sosial di kabupaten kota sudah tidak lagi menerima pengumpulan berkas pengajuan santunan.
Sedangkan untuk berkas yang sudah diterima, mereka juga tidak bisa berbuat apa-apa.
Miftah Farid, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.